Kobaran api melumat badan kendaraan di Jalan Tol Jagorawi,
Kilometer 42, Kecamatan Sukaraja, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Kamis pagi.
Untunglah kedua penumpang kendaraan naas ini selamat.
Dua unit pemadam kebakaran sempat kesulitan memadamkan api.
Karena terdengar letupan di lokasi.
Api dapat dipadamkan sekitar 10 menit kemudian.
Mobil yang melaju dari Jakarta menuju Ciawi.
Saat melintasi lokasi, mesin mobil mati dan mengeluarkan asap serta percikan api.
Berdasarkan pemeriksaan awal, petugas menduga penyebab kebakaran.
Adalah hubungan pendek arus listrik pada kabel mesin kendaraan.
Dari Damkar Kota Bogor tiba di lokasi 5 menit kemudian.
Penanganan kurang lebih sekitar 5 menit, mobil hangus terbakar.
Karena memang ketika tiba di lokasi api sudah sangat besar.
Dan sementara kelihatannya ada konsleting arus listrik di bagian mesin depan kendaraan.
Tak dapat menahan emosi,
Massa mengamuk dengan menghancurkan mobil SUV di Jalan Raya Parung,
Kabupaten Bogor, Rabu malam.
Kemarahan warga ini dipicu oleh pengendara mobil bernomor polisi B1684 BJZ itu.
Yang mengemudi dengan ugal-ugalan dari arah BSD menuju Parung.
Pengemudi lalu dikejar oleh sejumlah pengendara sepeda motor.
Naas saat melintasi lokasi kejadian, mobil justru menghantam trotoar.
Dalam sekejap mobil tersebut hancur dirusak warga.
Polisi yang datang ke lokasi kejadian melepaskan tembakan.
Untuk membubarkan massa dan mengamankan pengemudi dari amukan massa.
Sudah coba mulai, tapi karena masanya sudah cukup banyak.
Akhirnya terjadi perusakan.
Dari perusakan makin lama makin banyak.
Dan akhirnya si pelaku itu tetap di dalam mobil, tidak keluar.
Itu melakukan tindakan preventif yang terukur dengan membuang tembakan.
Nah, setelah membuang tembakan itu,
Sementara itu, paman pengemudi tersebut saat dimintai keterangan menyampaikan.
Keluarga akan bertanggung jawab atas perbuatan keponakannya.
Ya, intinya pihak keluarga mau bertanggung jawab lah.
Akan negosiasi, mediasi dengan pihak korban.
Gimana? Saya belum paham.
Makanya kita mau datengin ke keluarganya.
Informasi kan dikabarkan meninggal itu benar?
Tidak benar.
Itu saat ini ponakan Bapak.
Selain menangkap satu orang pengemudi,
Petugas mengevakuasi kendaraan yang rusak ke markas Polsek Parung.
Kasus ini kini ditangani Polsek Parung.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.